Ini teh calon istrinya Abah, namanya Teh Manis. Yang waktu itu pernah diceritain. Nah.
Teh manis. Teteh namanya teh manis. Itu namanya lucu banget tuh, teh manis.
Bukan lucu, ini mah bukan kebetulan, kenyataan. Memang karena wajahnya cantik, manis, giung teh.
Makanya kita memanggilnya teh manis. Nama aslinya mah Rengginang Manis. Ah, salah lagi.
Ya iya, Mpok. Nama saya Iyang. I Y A N K. Iyang. Iyang, Iyang. Saya nyari Ian. Pakai N. Gitu ya.
Salah dong ya. Aduh ya Allah salah. Mau pantesan. Kaget saya encingnya Ian.
Udah dikasih ya. Jangan dong. Udah dikasih kok diambil lagi sih. Bagaimana?
Ini bagaimana lepasin? Pok, Pok, udah mending keluar aja deh, Pok. Nggak dibalikin. Ada.
Kurang ajar banget sih.
Masa sekeranjang susah segini balikin?
Udah makan juga susah ini jeruk segini tuh kan.
Elah, begini amat sih, ini pasti kerjaan si Melin yang ngibulin I.
Meli, masa mama sendiri begitu sih? Ah.
Pokoknya gue harus cari tuh di mana tuh.
Si Ian itu kamarnya.
Begini amat ya.
Akang teh mau cerita sama Neng.
Si Abah Rama.
Sama si teteh manis teh calonnya teh.
Mau nikah sebentar lagi.
Jadi aja akang juga pengen nikah sama Neng.
Lagian juga umur akang teh.
Sebentar lagi teh sudah kadaluarsa, Neng.
Ya Sri mah mau aja sih Kang Broding.
Yang penting Kang Broding bisa terima Sri apa adanya.
Aduh, itu mah Neng, jangan ditanyakan lagi itu mah.
Saya akan menerima apa pun dirimu seperti gimana pun.
Biarpun makannya banyak.
Kalau saya mau ngelamar gimana?
Beneran mau ngelamar Ira?
Ya bener baik.
Akang boleh ngajakin Neng hangout nggak?
Rolling City, kita keliling-keliling kota gitu. Boleh nggak?
Mau sih, Kang Dodi.
Tapi Sri harus bilang dulu sama Bira.
Ya udah tuh sama Akang ditunggu.
Silakan aja tuh.
Kalau mau out mah, gerak.
Bukan out, tapi hangout.
Naon eta Sri?
Awut-awutan, bukan awut-awutan.
Jadi gini, Kang Broding mau ngajak Sri pergi hangout.
Boleh nggak bir?
Kapan kerjaan Sri teh sudah selesai.
Jangan lupa ya, bawa oleh-oleh yang banyak.
Mana isi dompet ini semuanya gambarnya pada bawa golok lagi.
Gimana jadi dibawain oleh-oleh?
siap siap dulu ya
Nah, ini saya teh mau bagi-bagi duit ya.
Sok atuh diterima.
Sering-sering datang ketemu sama saya.
Saya mah suka bagi-bagi duit sama pengemis.
Jangan cari kerjaan.
Mendingan ngemis aja enak ya.
Minta dapet duit.
udah cek keket
Ah, silet keket deh.
Kita jalan aja lah langsung lah udah.
Jangan cari masalah.
Da saya mah doyan bagi-bagi duit.
Jangan cari kerjaan.
Ngeunah jadi pengemis.
Minta-minta dapat duit.
Si Akang Ewok teh.
Iya, mau lagi.
Aduh, kamu teh udah hitam sekali.
Pasti udah sering ngemisnya.
Eh, malah kabur.
Saya lagi bagi-bagi duit.
Mestinya diliatin atuh.
Aduh, udah panas-panas.
Sudah rugi duit.
Ya udah balikin lagi.
Duit udah dikasih kok mau dikembalikin lagi.
Ya dibalikin aja tadi kan.
Udah balikin aja.
eh eh mau kabur

teman ini lapar
ya iyalah lapar
Saya teh kalau jalan sama teh manis.
Berduaan begini mah.
Tidak akan lapar selamanya.
Naon tidak jadi cubit?
Aduh, tidak sabar jadinya teh.
Cepet cepet nikah ya.
Kok mirip Jalan RE Marta Dinata nomor
ada itu toko siapa tuh
sebelah kencah teh
aduh tidak sabar jadinya teh
Kenca teh.

ada itu toko siapa tuh
Ayo yuk.
Emang kenapa?
Pokoknya udah jangan. Abah. Wah, si Abah. Broding. Aduh. Si Abah euy. Ada Broding juga malah ngajakin ke kafe lain. Eta masalahnya teh eta teh itu yang Mas Paci.
Tapi udah kelihatan ya, why not atau itu. Itu. Aduh. Masya Allah, ini siapa? Cantik banget. Ini teh calon istri saya teh. Namanya Neng Sri. Musim.
Kawin ini teh. Sugan teh musim duren. Sri, ini teh calon istrinya Abah, namanya Teh Manis yang waktu itu pernah diceritain.
Teh manis.
Bukan lucu, ini mah bukan kebetulan, kenyataan. Memang karena wajahnya cantik, manis, giung teh.
Makanya kita memanggilnya Teh Manis. Nama aslinya mah Rengginang Manis. Ah, salah lagi.
Ganis. Iya, Abah so sweet ya. Oh, iya. Abah masalah melulu. Maaf ya. Ya udah Abah sama Teteh manis berarti gabung aja. Eta pisan. Bah, pas banget. Ayo.
Kita double date ya. Ya. Double date. Kela, kela, kela, kela, kela, sebentar, sebentar, ini teh broding.
Ini semangat pisan teh, saya jadi curigation ini teh pasti ada mission impossible ini teh.
Impas lah, ile impas lah. Duduk teh manis. Teh, makan teh. Kang Diding, itu Kang Dudung gimana kabarnya? Oh, si Sardung. Alhamdulillah.
Dia boleh pulang.
Wah, kita lengkap lagi baraya di ruko teh euy. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Makanan buat saha wae ya?